Binatang jangkrik biasanya dikenal sebagai pakan burung atau pengusir hama tanaman.
Namun siapa sangka, di tangan ibu-ibu rumah tangga di Surabaya,
Jangkrik justru diolah menjadi cemilan atau makanan ringan yang sehat dan gurih.
Penasaran dengan jangkrik crispy ini? Berikut liputannya.
Kuliner unik jangkrik crispy ini diolah hingga bercita rasa gurih nan lezat.
Oleh sejumlah ibu rumah tangga yang tergabung dalam kelompok usaha kecil dan menengah.
Di kawasan Semolowaru Elok, Surabaya.
Sebelum mengolahnya, jangkrik terlebih dahulu dipilih yang berukuran besar dan sehat.
Kemudian dikumpulkan di dalam mangkok.
Selanjutnya jangkrik direbus di dalam air mendidih untuk menghilangkan sayap.
Dan melepas kulit luar jangkrik yang kotor.
Beberapa bagian tubuh jangkrik dipotong dan hanya menyisikan bagian tengahnya untuk diolah.
Setelah dibersihkan, jangkrik dicampur dengan adonan crispy yang menggunakan bahan-bahan sederhana.
Di antaranya telur, tepung crispy olahan, bawang putih halus, dan bubuk ketumbar.
Setelah adonan tercampur semuanya, jangkrik ini digoreng hingga warnanya menjadi kuning.
Menu ini mungkin masih asing bagi sebagian warga.
Tetapi jangkrik lama diketahui punya kandungan protein tinggi.
Selain itu, rasanya juga gurih seperti keripik usus.
Beberapa warga mengaku awalnya agak aneh mencicipi rasa jangkrik.
Tetapi setelah beberapa saat, mereka mengaku ketagihan.
Kalau jangkrik itu selama ini dibuat makan burung.
Ternyata setelah diolah oleh Ibu Mekarsari,
Rasanya itu gurih dan nikmat.
Malah saya ketagihan sekarang ini.
Setiap harinya puluhan bungkus jangkrik crispy ini dititipkan ke sentra UKM.
Dan dijual secara online dengan harga Rp15.000.
Sampai saat ini, peminatnya cukup banyak dan berencana akan menambah jumlah produksi.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.